Polres Metro Jakarta Selatan akan segera menyelidiki penyebab utama robohnya menara pemancar RRI di Jalan Antena 7 Radio Dalam Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Minggu malam, tim identifikasi dan penyidik dikerahkan untuk memeriksa lokasi dan memintai keterangan sejumlah saksi.
Proses identifikasi juga dilakukan di beberapa rumah warga yang terdampak.
Usai proses identifikasi, tim teknis dari Lembaga Penyiaran RRI langsung dikerahkan untuk mengevakuasi material pemancar.
Rangkaian antena merupakan material pertama yang dibongkar karena akan segera digunakan untuk operasional.
Direktur Teknologi dan Media Baru Lembaga Penyiaran RRI, Rahadian Gingging mengatakan, evakuasi akan segera dikebut sesegera mungkin agar siaran radio RRI segera mengudara.
Ini gabungan, jadi gabungan kantor pusat, teknik kantor pusat, teknik RRI Jakarta, dan siaran luar negeri, juga ada teman teknik dari pusat pemberitaan.
Semua di sini harus bekerja malam ini.
Tidak ada waktu untuk kita dibesokkan, malam ini harus kita kerjakan.
Sebelumnya, menara pemancar sinyal milik Lembaga Penyiaran RRI di Jalan Antena 7 Radio Dalam Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, roboh saat kawasan ini dilanda angin kencang Minggu sore.
Menara setinggi 125 meter ini menimpa 4 bangunan, yakni 3 rumah warga dan 1 masjid.
Serta sebuah bajai yang sedang terparkir.
Insiden ini juga menyebabkan sejumlah program siaran RRI tidak bisa mengudara.
Tim Liputan CNN Indonesia.